Banjir yang merendam sebagian besar wilayah Jakarta dan sekitarnya membuat Bandara Halim Perdana Kusuma lumpuh total.
Sejak Rabu pagi tadi aktivitas penerbangan di Bandara Halim Perdana Kusuma ditutup hingga waktu yang belum ditentukan.
Hingga Rabu pagi atau Rabu siang tepatnya, ratusan penumpang masih mengantri di loket pelayanan pelanggan Bandara Halim Perdana Kusuma.
Mereka menunggu kejelasan jadwal keberangkatan dari maskapai penerbangan.
10.50 tujuan Wako Silangit.
Ya, ngantrinya udah hampir 2 jam lebih.
Sampai sekarang belum ada tindakan dari pihak Halim Perdana Kusuma.
Gimana tindakan tentang masalah istri saya jadi kurang sehat sekarang?
Jadi saya juga bingung.
Mau pulang ke Bekasi juga bingung, mau pulang ke Cikampek juga bingung.
Jadi mohon pengertian dari pihak Citilink lah gitu.